Banjir melanda 6 kecamatan di Kabupaten 50 Kota Sumatera Barat.
Banjir terjadi dipicu hujan lebat yang terjadi 2 hari terakhir.
Belum ada laporan korban jiwa dalam musibah ini.
Namun banjir merendam ratusan rumah dan ratusan hektar lahan persawahan.
Serta memaksa puluhan kepala keluarga mengungsi.
Inilah gambar udara banjir yang terjadi di Kabupaten 50 Kota Sumatera Barat.
Ini merupakan salah satu titik lokasi yang terendam air.
Dalam catatan BPBD setempat, banjir setidaknya melanda 6 kecamatan.
Yakni Kecamatan Payakumbuh, Suliki, Harau, Mungka, dan Pangkalan serta Lareh Sago.
Saat ini kita sudah mendirikan dua buah posko pengungsi.
Yang pertama di Jorong Subarang, Nagari Taram, Kecamatan Harau.
Di Jorong Subarang ada masyarakat yang mengungsi.
Ada sebanyak 21 KK.
Untuk sementara kita sudah ungsikan masyarakat yang terdampak banjir.
Dan untuk jalan, fasilitas umum itu sudah kita benahi untuk sementara.
Selain banjir, daerah yang berbatasan dengan Provinsi Riau tersebut juga dilanda tanah longsor.
Melihat kondisi cuaca, warga diminta untuk tidak beraktivitas di lokasi rawan bencana.
Dengan segala kerendahan hati kami menghimbau kepada semua pihak.
Agar berhati-hati dan tidak dulu melakukan aktivitas di daerah-daerah yang rawan.
Untuk membantu para korban bencana, pemerintah daerah setempat sudah menyiapkan tenda pengungsian.
Dan mengirimkan bantuan darurat.
Jani Kambang, 50 Kota, Sumatera Barat.